Dalam ledakan bom di Kampung Melayu, Jakarta Timur,
5 orang dilaporkan tewas dan belasan orang mengalami luka parah.
Bagi korban luka, selain pertolongan medis, penyembuhan psikologis juga diperlukan.
Orang menjadi korban dalam insiden bom bunuh diri di Kampung Melayu, Jakarta Timur.
5 orang tewas, 2 di antaranya diduga pelaku.
Dan tiga lainnya adalah anggota Sabara Polda Metro Jaya.
11 orang terluka, 6 polisi dan 5 warga sipil.
Salah satunya Bribda Yogi Aryo yang mengalami luka parah di matanya.
Fungsinya. Kalau yang kanan udah nggak tahu karena udah ada 3 serpian yang masuk ke kornea matanya, ada 3 serpian. Banyak sekali serpian-serpian putih yang masuk ke dalam. Nggak tahu tuh serpian apa putih-putih itu. Tapi kalau logam-logam jelas yang kecil-kecil banyak ini. Logam yang bulat-bulat hampir kayak gotri gitu. Selain perawatan medis,
Para korban yang terluka juga membutuhkan penyembuhan psikologis.
Pengamat terorisme sekaligus Direktur Aliansi Indonesia Damai,
Hasibullah Satrawi mengatakan.
Trauma healing atau penyembuhan trauma bagi korban aksi teror.
Berbeda dengan korban kekerasan lainnya.
Menurut Hashib, berdasarkan pengalamannya mendampingi para korban,
Aksi teror tidak hanya menimbulkan kerugian atau cacat fisik.
Tapi juga luka psikologis bagi para korbannya.
Kami betul-betul memulai dari nol.
Kami mendata para korban.
Kami mengorganisir para korban.
Kami mendekati bara korban.
Baru dari situ kita ketahuan mana yang membutuhkan trauma healing.
Mana yang membutuhkan penguatan mental.
Langkah yang perlu diambil adalah mengembalikan rasa percaya diri korban.
Caranya antara lain dengan memberdayakan korban dalam perannya di masyarakat.
Berbagi kisah dengan korban lain juga bisa menjadi terapi.
Vina Simanjuntak, Jakarta.